Tidak hanya di Jakarta, kursus bahasa Inggris ini ternyata juga diikuti oleh ratusan anak hampir di seluruh Indonesia.
Klien datang ke arsitek dengan satu tujuan untuk punya hunian, rumah gitu ya.